Berbagai cara dilakukan para pelaku olahraga untuk menjaga performa di tengah wabah corona yang melanda.
Salah satu pihak yang terkena dampak adalah para pelatih sepak bola di semua level.
Coach Zulfikar dari sekolah sepak bola Super Champ FA harus memutar otak untuk tetap menjaga performa anak-anak asuhnya di tengah masa pandemi.
Sudah hampir 2 bulan, SSB Super Champ FA tidak dapat menggelar latihan seperti biasa.
Pelatih yang bertanggung jawab terhadap tim usia 10 hingga 12 tahun ini mencoba menyiasati dengan memberi tugas pada anak-anak asuhnya.
Para pemain junior ini diminta untuk merekam latihan mereka sesuai dengan materi yang telah diberikan.
Namun belakangan, Zul lebih memilih menggelar latihan serentak secara online menggunakan aplikasi konferensi video.
Meski demikian, menggelar latihan secara online bukan tanpa kendala dan keterbatasan. Ya, lebih ke skill individual pemain.

Sinyal gitu untuk ya gejalanya, kendalanya sih untuk cuman itu aja sih sampai sekarang.
Sementara itu, alih-alih menggelar latihan virtual untuk pemain,
Coach Ganesha Putra melalui Kick Off Indonesia justru membuat pembelajaran elektronik atau e-learning untuk para pelatih.
Tak tanggung-tanggung, Kick Off Indonesia mengundang pelatih-pelatih papan atas nasional untuk memberikan materi.
Sebut saja pelatih timnas U16 Bima Sakti,
Bahkan mantan pelatih timnas Indonesia, Luis Mia.
E-learning yang diberikan menjabarkan dengan detail metode-metode latihan yang pernah dilakukan para narasumber.
Ganesha berharap e-learning ini dapat memperkaya wawasan pelatih yang kemudian mempraktekannya di lapangan.
Nah, ini kegelisahan kita.
Makanya sebenarnya yang kita ingin lakukan adalah kita akan pengen menjembatani nih.
Gap antara situasi di dunia profesional dengan orang-orang yang memang belum berada di dunia itu.
Bagaimana jembatan ini dengan adanya kick off itu gapnya bisa semakin dekat gitu.
Jadi siapa pun bisa mengakses ilmu yang advance meskipun dia belum bekerja di level.

Sementara bagi anak-anak penggila basket tanah
Air, DBL Academy bisa menjadi pilihan.
Akademi basket yang lahir di Surabaya ini membuka kelas online bagi peserta didiknya secara gratis.
Rutinitas berlatih di lapangan yang tidak bisa dilakukan mengharuskan anak-anak beradaptasi untuk berlatih di rumah masing-masing.
Dengan materi kelas online yang diberikan tim pelatih sebanyak dua kali dalam seminggu.
Kelas online dapat
Akses melalui aplikasi Kelas Dojo yang memudahkan anak-anak mendapatkan materi melalui video yang telah direkam sesuai kurikulum yang telah dibuat.
Tim pelatih pun selalu memantau gerakan pebola basket cilik dan tetap akan melakukan evaluasi.
Kami mesti membuat materi yang tepat buat anak-anak yang di mana mereka ada yang punya tempat yang luas, ada yang tidak punya tempat yang luas.
kami mesti membuat materi yang tepat buat anak anak yang dimana mereka ada yang punya tempat yang luas
Usia muda, keharusan tinggal di rumah selama masa pandemi tak menjadi alasan untuk tidak mengasah skill masing-masing.
Gaya hidup sehat dan komitmen yang tinggi atas olahraga tetap terus digalakan.
Tim Liputan CNN Indonesia.